Dan untuk mengelaborasinya, kita telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Umum Konfederasi Kongres Aliansi Buruh Indonesia, KASBI, Nining Elitos.
Halo, selamat pagi Mbak Dini, apa kabar?
Selamat pagi, Bang Iqbal, Mbak Pani.
Maaf nih, pagi-pagi kita sudah gangguin ini.
Tapi ini Mbak Dini, bagaimana ini persiapan aksi?
Dengan senang hati.
Dengan senang hati ya. Ini persiapannya sendiri seperti apa nih untuk memperingati Hari Buruh nanti?
Kira-kira ada berapa di mana dipusatinnya Mbak Nining?
Iya, pertama saya mewakili sebagai Ketua Umum Konfederasi KASBI.
Sekaligus juru bicara Gerakan Buruh Bersama Rakyat gitu ya.
Kami mengucapkan selamat Hari Buruh Sedunia.
Karena dirayakan, diperingati itu tidak hanya di Indonesia.
Ini diperingati di berbagai macam negara.
Nah, untuk gerakan buruh bersama rakyat.
Dengan berbagai macam aliansi.
Itu akan turun ke jalan besok itu bertepatan 1 Mei 27 provinsi.
Nah, dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Dengan menggunakan alat pelindung diri.
Untuk beberapa kota biasanya di wilayah Jabodetabek.
Yang mayoritas kita untuk ke Jakarta.
Misalkan seperti Kerawang itu tetap melakukan di Kerawang.
Subang, Purwakarta, dan daerah-daerah Jakarta.
Dan Bekasi dan Tangerang tetap melakukan di Jakarta.
Nah, aksi 1 Mei besok itu masih tetap mengusung tentang persoalan.
Bagaimana mendesak pemerintah untuk mencabut.
Undang-Undang Cipta Kerja beserta turunannya.
Di mana undang-undang tersebut terus baru diberlakukan.
Justru kemudian banyak merugikan kaum buruh.
Faktanya Undang-Undang Cipta Kerja yang sudah di itu.
Sama sekali tidak memberikan perspektif perlindungan.
Keadilan, kesejahteraan, kesetaraan, termasuk ruang demokrasi.
Di mana di masa pandemi banyak buruh, jutaan buruh korban di PHK.
Dengan alasan pandemi.
Dirumahkan juga dengan alasan pandemi.
Terus kemudian tidak mendapatkan haknya.
Belum lagi pemotongan-pemotongan hak kaum buruh di masa pandemi.
Semakin terjadi luar biasa gitu.
Sehingga ini masih menjadi tuntutan utama kita kepada pemerintah.
Terus kemudian adalah bagaimana memberikan perlindungan terhadap.
Buruh migran Indonesia.
Dan juga mendesak bagaimana mengusut tuntas persoalan kasus.
Korupsi bantuan sosial dan kemudian jaminan sosial.
Ketenagakerjaan, BPJS Ketenagakerjaan.
Terus kita juga mendesak bagaimana pendidikan dan kesehatan yang ilmiah.
Dan gratis di masa pandemi agar pemerintah agar.
Buruh dan rakyat yang hari ini sedang berkesusahan.
Seharusnya menjadi prioritas bagi pemerintah dan wakil wakil rakyat.
Tapi prakteknya, realitanya kita mencatat satu tahun.
Lebih di pandemi ini.
Ada 11 aturan dan kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Satu undang-undang gitu ya, empat peraturan pemerintah, peraturan presiden.
Dan juga termasuk tiga surat edaran menteri yang berkaitan dengan.
Tunjangan THR juga merugikan kaum buruh dan rakyat Indonesia.
Nah, Mbak Nining, ini berbicara mengenai THR tadi seperti yang sudah Mbak Nining sebutkan, ini kan.
Pemerintah ini sudah mengeluarkan peraturan bahwa THR ini harus dibayarkan.
Minimal atau maksimal H-10 Lebaran.
Nah, ini pendapat Mbak Nining seperti apa?
Apakah hal ini akan terwujud, Mbak Nining, jika merujuk tahun lalu?
Kita tahu banyak sekali yang terkendala begitu ya.
Untuk dicairkan atau diturunkan THR-nya.
Kalau tahun ini menurut Mbak Nining ini seperti apa?
Ya, setiap tahun sebenarnya kami mencatat dari berbagai macam keanggotaan.
Serikat buruh ataupun bukan serikat buruh.
Masih banyak perusahaan-perusahaan yang memang belum patuh terhadap aturan hukum di negeri kita.
Sehingga kita sebenarnya membutuhkan bagaimana persoalan pengawasan dan penegakan hukum.
Agar para pengusaha ini patuh apa yang menjadi aturan.
Kalaupun misalkan berkaitan dengan persoalan pandemi.
Ini kan tidak ada sebenarnya apa.
Yang disebut dengan pengaruh dari pandemi.
Prakteknya kaum buruh sebenarnya ribuan buruh masih tetap bekerja di pabrik.
Walaupun pada saat sejak dari awal.
Gitu, pemerintah membatasi tentang persoalan berbagai macam kerumunan.
Tapi prakteknya di pabrik-pabrik itu masih tetap beroperasional seperti biasa.
Dan mereka yang akhirnya banyak para pekerja upahnya dipangkas.
Nah, tunjangan THR-nya juga dicicil.
Bayangkan kalau orang sedang kesulitan.
Di mana mayoritas kaum buruh harus membayar kontrakan.
Cicilan rumah, cicilan untuk transportasi.
Belum lagi biaya pendidikan dan kesehatan di masa pandemi tetap berjalan.
Ini akan membuat mungkin daya beli ekonomi rakyat semakin terpuruk.
Sehingga kenapa kita mendesak kepada pemerintah tetap.
Bagaimana tunjangan hari raya ini diberikan kepada kaum buruh gitu ya.
Mbak, ini kan berbicara soal tuntutan yang dilakukan oleh para buruh ini.
Sepertinya sudah dari tahun ke tahun ini tidak pernah ada solusinya begitu.
Selalu aja ada permasalahan yang tentunya menjadi tuntutan para buruh ini.
Nah, sebenarnya sebesar apa sih peran pemerintah dan juga DPR dalam menjembatani antara
Pihak buruh dan juga pihak para pengusaha itu sendiri.
Sehingga permasalahan ini segera berakhir.
ya sebenarnya kalau pemerintah dan wakil wakil rakyat kita punya

Contoh di masa pandemi kalau wakil rakyat dan pemerintah mendengar gitu kan.
Sebenarnya ada satu hal kebutuhan rakyat tentang bagaimana misalkan memberikan.
Perlindungan agar rakyatnya terbebas dari kekerasan dan pelecehan seksual.
Tapi tidak menjadi prioritas bagi pemerintah dan wakil rakyat.
Justru lagi-lagi adalah kemudian tetap melakukan pembahasan di mana.
Undang-Undang Cipta Kerja, Omnibus Law ini mendapat banyak kritikan dari berbagai macam sektor.
Tidak menjadi prioritas bagi pemerintah dan wakil rakyat.
Ini persoalannya adalah.

Pemerintah dan wakil rakyat kita melihat.
Peran dan fungsi mereka untuk memberikan perlindungan.
Mereka tidak hanya sebagai di tengah-tengah masyarakat.
Tapi mereka seharusnya hadir bagaimana memberikan peningkatan perlindungan.
Ini yang kemudian kita rasakan sampai hari ini adalah keberpihakannya masih sangat minim.
Terhadap kepentingan rakyat.
Oke, ini berarti dari segala macam aspirasi yang sudah disampaikan.
Begitu aksi yang sudah dilakukan dan juga pertemuan-pertemuan seperti yang tadi Mbak Nini juga sebutkan begitu ya.
Perbincangan mengenai bagaimana kemudian ini isu-isu yang diangkat dalam aspirasi ini menjadi sesuatu yang harus diperhatikan.
Itu masih terkendala begitu ya, Mbak Nining ya?
Betul sekali, Mbak.
Karena kita sebenarnya kalau pemerintah bilang bahwa kaum buruh atau rakyat Indonesia tidak pernah memberikan masukan.
Sebenarnya kita berkali-kali, baik itu melalui dialog, diskusi, bahkan juga melalui aksi.
Sebenarnya dari berbagai macam media gitu ya, cukup kencang memberitakannya.
Nah, ini justru kemudian tidak menjadi prioritas.
Ini hal yang aneh gitu ya gitu.
Di mana misalkan kayak Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja, di dalamnya itu ada 79 undang-undang.
Tapi sejak dari awal sangat tertutup gitu ya, sangat tergesa-gesa gitu.
Justru kemudian di detik-detik pengesahannya juga menjadi problematika yang cukup serius gitu.
Lagi-lagi suara rakyat yang turun di berbagai macam kota dan daerah tidak menjadi perhatian gitu.
Nah, sebenarnya apalagi di masa pandemi gitu ya.
Kita juga memikirkan bagaimana tentang persoalan kesehatan, keselamatan kita.
Tapi suara-suara rakyat ini juga tidak pernah dianggap.
Sehingga mau tidak mau kita tetap turun ke jalan, memberikan kritikan, masukan, tuntutan.
Sehingga pemerintah ini juga tidak menggunakan cara cara ketika rakyat turun ke jalan.
Itu kan represivitas ataupun kemudian melakukan intimidatif.
Bahkan juga menganggap bahwa rakyat ini adalah sebagai perusak.
Padahal kalau kita mau jujur, pesan dari konstitusi negara kita itu adalah melindungi seluruh tumpah darah Indonesia.
Memberikan jaminan kepastian kerja, kesejahteraan dan penghidupan yang layak bagi kemanusiaan.
Tapi yang kita rasakan dan kemudian prakteknya kesehari harian adalah.
Perampasan, pemangkasan terhadap hak hak para pekerja itu semakin terjadi semena-mena.
Pemutusan hubungan kerja begitu juga hal yang.
Sama gitu.
Bukannya tidak ada pengaduan di berbagai macam instansi pemerintah.
Tapi problemnya adalah persoalan keberpihakan.
Persoalan keseriusan bagaimana memberikan perlindungan, keadilan, kesejahteraan bagi kaum buruh dan rakyat Indonesia.
Baik, Mbak Dini.
Mbak Nining, singkat saja, saya penasaran ini nanti jam berapa akan dimulainya aksi ini?
Lalu akan dipusatkan di mana?
Jadi sehingga kita masyarakat yang lain yang sedang beraktivitas bisa mengetahui di mana lokasi.
Lokasi yang mungkin menjadi titik temu para buruh ini.
Ya, aksi yang dilakukan di berbagai macam kota, di berbagai macam provinsi dan kota ya.
Dalam peringatan 1 Mei ini di pusat-pusat kekuasaan pemerintahan gitu ya.
Dan kalau untuk di Jakarta.
Memang aksinya itu akan mengambil titik kumpul di ILO.
Terus kemudian akan long march menuju istana.
Nah, itu yang akan dilakukan oleh.
Aksi yang dilakukan oleh kawan-kawan Gebrak.
Dan kemudian aksi tetap kita menghimbau dan kemudian sudah memberitahukan jauh sebelumnya kepada kawan-kawan.
Agar tetap menggunakan alat pelindung diri.
Mulai dari masker gitu ya.
Terus kemudian kayak model jas hujan.
Terus sarung tangan, sanitizer.
Dan hal-hal yang lain yang diperlukan untuk persoalan bagaimana kita juga menjaga jarak.
Itu juga akan diatur oleh perangkat.

jadi pagi atau siang mbak nining
Kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Bahwa aksi turun besok itu adalah tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Aksi damai gitu ya.
Dan kemudian tetap mendesak bagaimana hak hak yang mendasar rakyat yang selama ini dilanggar.
Dan kemudian tidak diberikan persoalan perlindungan.
Jadi pagi, siang, atau sore, Mbak Nining?
pukul tiga belas kita berangkat

Habis zuhur ya berarti ya.
Siang. Titik kumpul. Oke. Baik. Ya.
Baik, terima kasih Mbak Nining Elitos, Ketua Umum Konfederasi Kongres Aliansi Buruh Indonesia atau KASBI.
Sudah bergabung hari ini bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Iqbal. Selamat.
Selamat pagi, Mbak Nining.